Jelajah Jakarta kali ini akan melihat bagaimana wajah baru Jakarta dari sisi MRT, JPO, dan penyeberangan Pelikan.
Namun di balik wajah ibu kota yang bersolek masih dijumpai jembatan penyeberangan yang tidak terawat.
Ini adalah salah satu wajah baru Jakarta.
Public transportation yang selalu ditunggu-tunggu warga ibu kota dari tahun 2013, yakni MRT.
Satu rangkaian MRT terdiri dari 6 gerbong dan bisa mengangkut 1.950 orang penumpang.
Bisa dibayangkan bagaimana kemacetan Jakarta bisa terurai dengan adanya MRT.
Tapi yang paling utama adalah bagaimana menjaga keamanan, kenyamanan, dan juga kebersihan yang dilakukan tidak hanya oleh petugas, tapi juga oleh para penumpang MRT.
Salah satu wajah baru Jakarta yang menarik adalah pelikan atau biasa dikenal dengan pedestrian light control crossing.
Membuat kawasan Thamrin Sudirman begitu lega, begitu menarik, sehingga orang bisa melihat keindahan ibu kota.
tentang tempat terdengar ada pemburu yang berbeda kaki yang berbeda dan ada lelaki yang menggunakan perangkat yang lebih kuat
Dari si JPO GBK.
nah ini coba lihat dulu
ini keindahannya dari jpo gbk
Dimensinya, tempat di mana yang tadi dikatakan adalah ini sulur-sulur apinya Gelora Bung Karno.
Jadi bentuknya kayak gini nih.
Bagus banget. Tapi yang paling uniknya kalau JPO lain semua dari besi, ya ini yang beda nih. Nih mungkin bisa lihat.
Nih, nih kan, ini dari kayu nih. Nih, semua dari kayu. Bukan tanpa alasan pakai kayu. Satu, secara estetik menarik.
Kedua juga ternyata ini membuat kenyamanan buat para pejalan kaki nggak panas karena fungsi
Dari kayu sendiri tidak mengantarkan panas seperti besi ataupun baja. Kita lihat lagi seperti apa di dalam.
Itu ada seseorang nih kayak gue kenal. Halo Vio, apa kabar? Halo Mas, Mas Yuda ya? Iya Vio, Vio ini siapa sih yang kak? Masih muda, dia adalah arsitekturnya.
Yang bikin arsiteknya ya. Bisa cerita nggak sih, Vio, ini kenapa atasnya kayak dinamis, kayak sulur-sulur gini, apa sih? Jadi
Untuk konsep utamanya kita kan mengambil lokasi di Gelora Bung Karno. Sehingga dan ketika awal
Itu desainnya dipersiapkan untuk Asian Games. Nah, ketika itu.
atlet kita itu ya kita menunjukkan semangat dari atlet atlet kita itu ya kita menunjukkan semangat dari
Semangat mereka yang bergelora gitu kan, fighting spiritnya mereka.
Nah, itu kita melambangkan itu dengan api lah, gejolak api semangatnya mereka itu sendiri. Sehingga kita
Merancang sesuatu yang bentuknya lebih dinamis, menunjukkan semangat si atlet-atlet kita itu.
Waduh, atap JPO-nya pada ke mana nih? Nah, tuh keropos gimana nggak bikin bahaya.
Pejalan kaki. Coba lihat tuh. Ini juga bahaya, bolong kayak gini orang bisa jatuh.
Wah, ini adalah salah
nah tuh kropos gimana nggak bikin bahaya perjalan kaki coba lihat tuh ini juga bahaya bolong kayak gini orang bisa jatuh
Nah, di Jelajah Jakarta kali ini kita sudah melihat kecanggihan MRT Jakarta yang menjadi moda transportasi andalan warga untuk mengatasi kemacetan, penyeberangan pelikan yang membuat pengguna jalan menikmati keindahan ibu kota.
JPO Instagramable yang tidak hanya indah tapi juga nyaman, tapi juga sayangnya kita masih jumpai JPO yang rusak dan butuh segera direvitalisasi.
Nah, semua fasilitas umum ini adalah tanggung jawab kita bersama. Untuk menjaganya, tidak hanya tanggung jawab Pemprov DKI Jakarta.
Sampai jumpa di Jelajah Jakarta berikutnya.